Lalu bagaimana sikap PDI Perjuangan terhadap pemerintahan ke depan?
Tentu harus dicermati dengan sesakma.
Kalau kami menyimak pidato Ibu Megawati, kami justru melihat bahwa.
Yang beliau sampaikan dalam konstitusi kita tidak dikenal yang namanya oposisi.
Lalu bagaimana sikap PDI Perjuangan terhadap pemerintahan ke depan?
Tentu harus dicermati dengan sesakma.
Partai harus mendengarkan semua suara akar rumput.
Dari yang berteriak-teriak sampai sayup-sayup.
Dan terus berjuang bagi terlembaganya demokrasi yang sehat.
Inilah bagian daripada skala prioritas.
Kalau kami menyimak pidato Ibu Megawati.
Kami justru melihat bahwa yang beliau sampaikan dalam konstitusi kita.
Tidak dikenal yang namanya oposisi.
Tapi di dalam atau di luar pemerintahan.
Dan sampai saat ini sepertinya belum diputuskan bahwa mereka akan di dalam atau di dalam pemerintahan.
Bawahi dua posisi tersebut adalah posisi yang
Dipandang rekan-rekan tersebut sama-sama mulia.
Ya. Jadi kalau ada kebijakan pemerintah yang baik,
Terlepas mereka di dalam atau di luar pemerintahan.
Mereka yang saya dengar akan support.
Dan kalau ada kebijakan pemerintah yang kurang baik.
Mereka akan kritik, akan kasih masukan secara elegan.